Sebuah kantin ala minimarket dibuka secara gratis di sebuah posko pengungsian di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Sementara itu, aktivitas di Kota Palu mulai beranjak normal.
Beberapa kafe dan pusat aktivitas lainnya sudah kembali dibuka.
Tempat yang menyerupai minimarket ini sengaja dibuat di posko terpadu Lanud Dhomber Balikpapan.
Minimarket ini untuk melayani kebutuhan para pengungsi korban bencana gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Seluruh pengungsi dan relawan bebas memilih kebutuhan yang diperlukan secara gratis tanpa syarat tertentu.
Kebutuhan pokok mulai dari makanan, obat-obatan, hingga pakaian ini merupakan sumbangan dari warga Balikpapan dan sekitarnya.
Makanan ringan, ada pop mie, ada snack-snack kecil, ya kelengkapan mandi, kelengkapan anak-anak.
Minimarket gratis ini sudah ada sejak didirikannya posko.
Minimarket buka selama 24 jam hingga para pengungsi tidak lagi tinggal di tenda darurat.
Sementara itu, aktivitas malam warga Palu, Sulawesi Tengah perlahan mulai bangkit.
Kegiatan malam warga mulai nampak pada Senin malam di sejumlah tempat hiburan dan kafe.
Seperti halnya di sebuah kafe dan restoran yang terletak di Jalan Profesor Muhammad Yamin, Palu, Sulawesi Tengah.
Sejumlah pengunjung mengaku cukup terhibur dengan aktivitas malam warga yang mulai bangkit.
Setelah dirundung duka mendalam.
Warga berharap Palu yang lumpuh selama 2 pekan agar kembali bangkit dan lebih baik.
Harapannya semoga Palu cepat pulih.
Gempa dan tsunami yang melanda Sulawesi Tengah telah menelan lebih dari 2.000 korban jiwa dan kerusakan di beberapa wilayah.
Hingga kini, BNPB mencatat masih ada korban yang dilaporkan hilang sebanyak 671 orang.